Bu.
Kecopetan.
Bang, itu target kita, Bang.
Saya nggak tahu.
Iya, ini juga gue mau sana.
Iya, lu tunggu aja di sana.
Pokoknya nih sebelum jam 9 gue udah di sana.
Cit, kayaknya gue pergi ya soalnya gue buru-buru.
Lu abis ini mau ke mana?
Gue anterin ya, soalnya gue telat banget nih.
Emangnya lo mau ke mana, Tak?
Gue ada urusan, Cit, makanya gue buru-buru nih.
Oh, kalau lo buru-buru, gak apa-apa, lo duluan aja.
nggak usah nggak usah biar gue antar dulu ya
Iya, beneran gak apa-apa.
Lo duluan aja. Gue bisa naik taksi kok bentar.
Beneran gak apa-apa?
Iya, beneran gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu. Ntar kabarin lagi aja ya.
Ternyata adanya bikin kita.
Berantem lagi ntar. Baru juga tadi gue minta maaf. Masa
Buat ke tempat gue tarung sama Rizky.
Jadi gue gak perlu ribet tuh.
Minjem motornya Pak Regar.
ya ampun bu
Bang, itu target kita, Bang.
Yaudah, Bu.
Saya bantuin ibu ya.
Ibu gak apa-apa kan?
bukan di sini
ke pasir gue
Diam.
Buka pintu ya. Lepasin gua bilang. Masuk. Lepasin dia. Kasih, Mas.
Mudah-mudahan anak gua aku berhasil itu menangkap si muka playboy itu.
tidak ada yang bisa dihukum
Udah berhasil belum?
Nangkap si muka playboy itu.
Kalian langsung bawa ke sini ya.
Jangan sampai lecet sedikit pun.
Kalau sampai lecet, bisa diomelin saya sama majikan saya sampai pagi.
Pakai logat Batak.
Lagian juga Non Mel ada-ada aja sih.
Nggak boleh lecet sedikit pun.
Ya namanya juga.
Lecet sedikit ya wajar dong.
Kalau bukan nyandra.
Berarti penjemputan ini namanya.
Dimaklumin aja lah.
Namanya juga ABG.
Iya, Pak Bos.
Kamu tuh ke mana sih?
Di telepon saya sibuk terus.
Kamu kan tahu meeting saya padat.
Saya butuh disupirin.
Saya ada urusan keluarga, Pak Bos.
Kamu sembunyiin sesuatu sama saya?
Enggak, Pak Bos.
Pak Bos marah nggak ya?
Kalau sampai marah.
Bisa jadi pepes gue.
Itu si muka playboy itu.
Awas itu kalau coba-coba ngelawan.
Bisa aku habisin hati dia.
Tapi nggak boleh ya.
Sama Non Mel. Diapain ya?
Paling dikit aja deh.
Coba sekali lagi.
Eh, bocah, mau ke mana kau?
Kau jangan coba-coba kabur dari aku ya.
Kalau kau coba kabur dari aku, bisa habis kau nanti.
Bisa-bisa Jojo izin tanpa sepengetahuan aku.
Ya, Sinta.
Oh, meeting dibatalin?
Baguslah, meeting dibatalin. Kalau nggak.
Aku harus ikutin mobil Bu Lydia.
Buat pastiin itu tadi Pak Alex atau bukan.
Hari ini gue harus berjuang demi Putri.
Gue harus berhasil.
Supaya pangeran menjauhi Putri selamanya.
Gue gak boleh telat nyampe sana.
Sebelum jam 9 gue harus udah ada di sana.
Supaya gue nggak didiskualifikasi dan dianggap kalah.
Gue harus bertarung buat perempuan yang gue cintain, jadi lepasin gue.
Jangan lupa ya.
Jam 9 tepat besok.
Siapa pun yang telat.
Bahkan satu menit pun.
Dia dihitung kalah.
Apa jangan-jangan ini semua ulah Rizky?
clase yang numeruh
Kan? Ngaku deh kalian semua.
Yang nyuruh kan? Ini semua ulah.

Lepasin gak? Lepasin gue!
Tapi kalau bukan Rizky.
Siapa yang sebenarnya halangin gue buat ke pertandingan?
Apa benar ini semua ulahnya Rizky?